Suka kalau ngeliat lo sama cowok itu nyanyi-nyanyi.
Ya, walaupun Pak Tristan nggak suka sama cowok itu,
Tapi masih aja cowok itu diundang untuk nyanyi di sini. Buat lo doang.
Dan saking dia nggak percaya sama lo,
Dia nggak bolehin lo keluar dari hotel ini, Tasya.
Pak Tristan sama Fajar belum cukup ya buat lo, Tasya?
Mau ngapain lo ke sini?
Saya cuma ingin menyampaikan.
Kalau ada undangan khusus dari Pak Tristan,
Untuk kamu dan anak-anak ini.
buat dateng hotel ini
Ini ada acara apaan nih?
Nggak biasanya gue sama anak-anak diundang.
Saya hanya menjalani tugas.
Saya tidak tahu menahu.
Time. You down.

Selamat siang adik-adik. Siang.
Selamat datang di Hotel Venus.
Kakak dengar kalian semua mau belajar nyanyi ya?
Kakak udah siapin tempat yang spesial buat kalian semua.
Ada kolam berenangnya juga. Kalian suka berenang nggak?
Silahkan masuk aja semuanya.
Sebenarnya lo ada rencana apaan sih sama kita?
Saya sama sekali nggak punya rencana apa-apa.
Saya nggak punya maksud juga.
Saya ngundang kalian semua ke sini.
Saya dengar kalian itu mau ngajarin anak-anak nyanyi, kan?
Iya, makanya saya sediain tempat.
Anggap aja rumah sendiri.
Apa ya yang barusan Tristan sama Randi omongin?
Aku jadi.
Terus dalam rangka apa Randi sama anak-anak itu datang ke hotel?
Kamu ngapain bengong di sini?
Kamu lihat dari situ.
Ada Randi, ada anak-anak dari penampungan juga.
Kamu masih mau di sini?
Tadi bukannya kamu bilang sama aku, kamu mau ngajarin mereka nyanyi.
Tristan makasih banyak ya.
Soalnya aku udah salah nilai kamu.
Aku udah nuduh kamu berlebihan.
Padahal sebenarnya kamu cuma melindungi aku.
Ya udah aku situ dulu.
Anak-anak, dengerin Kak Randy semuanya.
Jangan lupa ya, niat kita awal ke sini apa?
Latihan musik, ya.
Ya udah, kalian senang-senang aja dulu.
Anak-anak, kita kedatangan guru tamu nih. Tepuk tangan dong semuanya.
Karena hari ini ada guru tamu datang ke sini.
Kita harus ngetes dong suaranya dia.
Jadi Kak Randy sama dia bakal nyanyi duet buat kalian semua.
Kalian boleh nikmatin, boleh nari.
Terserah kalian semua sambil nikmatin makanannya, oke?
Pak, kenapa Bapak ngelakuin semua ini, Pak?
Kenapa Bapak harus ngundang Randy dan teman-temannya itu, anak-anak kecil itu?
Untuk datang ke sini.
Saya yakin kehadiran Randy dan anak-anak itu hanya bikin
Situasi dan kondisi hotel ini semakin
Yang jelek itu kan pikiran kamu, Fer.
Saya ngelakuin ini semua buat kebaikan Tasya.
Nggak ada tempat yang aman buat Tasya selain di hotel ini, Fer.
Kenapa sih Bapak harus selalu mikirin Tasya, Pak?
Tasya itu bukan siapa-siapa, Pak.
Tasya itu hanya penyanyi di hotel ini.
Tasya bukan cuma sekedar penyanyi di hotel kita, Fer. Ayah, ku punya cerita.
Kita saat ini ku tak sendiri. Ibu, dengarkanlah aku. Kan ku bawa pulang kekasih hatiku. Seseorang sedang mengisi hidupku.
Dirimu ku temukan cinta. Dengan dirimu kan ku lewati semua sisa hidupku bersamamu.
Hanya dia, dia kekasih hatiku.
Dengan dirimu aku bahagia.
Dengan dirimu ku temukan cinta.
Dengan dirimu kan ku lewati semua.
Sisa hidupku bersama.
Kamu kenapa diem aja?
Kenapa jadi bengong?
Kamu tahu dong apa yang harus kamu lakuin, Maudi.
Nggak perlu komando terus dong, aduh.
Mesti diaba-abain terus.
Aku akan berantakin semuanya.
Seberantakan mungkin.
Bikin amburadul, acak-acak.
Gue gak nyangka ya.
Kalian chemistry-nya dapet banget.
Sekarang kenapa Pak Tristan?
Lo sama cowok itu nyanyi-nyanyi.
Tristannya suka sama cowok itu,
Tapi masih aja cowok itu diundang.
Nyanyi di sini buat lo doang.
Dan saking dia nggak percaya sama lo,
Dia nggak bolehin lo keluar dari hotel ini, Tasya.
Pak Tristan sama Fajar.
Belum cukup ya buat lo, Tasya.
Lo masih perlu.
Karena lo merasa risih nggak jelas gitu.
Ya, gue ngerti.
Makanya sekarang gue akan pergi.
Lo lanjutin aja berduaan.
Aku
Anak-anak, kita pulang aja sekarang.
Pulang, pulang. Ayo cepat. Randi. Permisi, permisi. Maaf, maaf. Tunggu. Kamu mau ke mana? Jangan ke mana-mana.
Lu ngapain sih masih mau gue di sini?
Hah? Supaya gue bisa dipermaluin?
Depan banyak orang.
Iya kan? Bukan. Supaya gue bisa dipermaluin.
Kayak tadi. Hanya gara-gara
Itu urusan lu sama dia, bukan sama gua.
Dan asal lo tahu ya, gue nih sama anak-anak.
Datang ke sini, tujuannya baik.
Bukan buat dihina.
Dan kalau lo tahu bos lo tuh posesif, ya lo sama dia lah.
Urusan kita udah kelar.
Kita lagi ada masalah.
Ada masalah apa sih, Fer?
Setiap datang kamu bilang ada masalah.
Tasya menolak lagi tampil.
Untuk acara kali ini.
Dan sekarang dia lagi di kamarnya.
Lagi ngepak-ngepakin semua barang-barangnya, Pak.
Tiara.
Coba kamu cerita sama aku. Ada apa?
Nggak ada yang perlu dijelasin.
Untung aja Maudy bilang ke aku.
Kalau ternyata kamu tuh.
Gak percaya sama aku.
Kamu nggak percaya sama aku.
Kamu nggak usah ngajak aku kerja sama sama kamu.
Saya mengundurkan diri.
saya mengundurkan diri
saya mengundurkan diri